Presiden Joko Widodo mengangkat Purnawirawan TNI menjadi Menteri Agama dalam Kabinet Indonesia Maju.
Menurut Jokowi, ia tidak hanya memerlukan sosok yang menguasai agama, pemahaman agama.
Tapi juga mampu mengatur kualitas manajemen haji dan bisa berbicara tentang perdamaian dan toleransi.
Sejarah juga telah ada Menteri Agama dari TNI.
Yang kedua, kita ingin yang berkaitan dengan radikalisme.
Yang berkait dengan intoleransi itu betul-betul secara konkret bisa dilakukan oleh Kementerian Agama.
Tapi termasuk di dalamnya adalah.
Nanti perbaikan kualitas pelayanan haji juga tetap akan dikerjakan oleh Pak Menteri Agama.
Jadi ke depan kita harapkan nanti Pak Menteri Agama.
Bisa berbicara banyak mengenai yang berkaitan dengan perdamaian.
Yang berkaitan dengan toleransi.
Beliau memiliki pengalaman.
Lapangan yang
Panjang, dan saya kira pendekatannya adalah pendekatan lunak yang baik. Ya.
Mengenai juga di Kementerian Agama, apakah dibutuhkan wamen.
Atau tidak, ya kalau itu memperlancar tugas-tugas menteri akan.